Apa ada yang dia sembunyiin?
Anak kecil kayak dia tuh gak akan pernah bisa bohong.
Kalau dia tahu.
Papa mamanya udah.
Pasti seneng banget.
Cinta Nino udah gue dapetin lagi.
Sertifikat udah beres.
Besok gue harus kembali cari tahu.
Soal Roy yang disebut-sebut sama mamanya Al.
Meski sudah terima Elsa lagi.
Semua tidak bisa lagi sama seperti dulu.
Kamu kenapa tiba-tiba marah sama aku?
Salahku apa, Mas?
Tolong kamu kasih tahu aja, Mas.
Salahku apa, Mas?
Jangan diam aja, Mas.
Salahku apa sama kamu, Mas?
Aku pikir kamu akan membiarkan hati kamu.
Untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
Tapi kenyataannya berbeda sekarang.
Kamu malah meninggalkan aku, Mas.
Kamu marah sama aku.
Kamu sekarang ada di mana, Mas?
Bantal sama selimutnya. Put it there.
Taruh di situ.
Kamu yakin gak ada apa-apa?
Kamu gak biasa-biasanya kayak begini.
Kamu bisa cerita apa saja ke mama.
kamu pindahin reina
Udah seharusnya.
Udah seharusnya lo jauhin Andin. Al.
Kamu sepertinya marah besar sama aku, Mas.
Sampai-sampai kamu gak mau angkat telepon dari aku.
Sebenarnya salahku tuh apa, Mas?
Seharusnya kamu bisa kasih tahu.
seharusnya kamu bisa kasih tau ke aku mas
Supaya aku bisa jadi istri yang baik.
Istri yang kamu mau, Mas.
Bukan diam seperti ini.
Mas Boim.
Apalagi sih?
Jangan lupa pakai cincinnya.
Kalau emang dia ada di restoran yang sama.
Kenapa dia malah pergi ya?
Apa ada yang dia sembunyiin?
Rena juga selalu bilang mama.
Anak kecil kayak dia tuh gak akan pernah bisa bohong.
Mas Al udah pulang belum ya?
Apa dia lagi mandi?
Kamu jangan bikin aku panik dong, Mas.
Dengan Ibu Andin?
Iya, dengan saya sendiri kenapa?
Yang buat nisan anak ibu?
Saya mau ngasih tahu kalau nisan yang Ibu minta sudah jadi dan sudah dipasang di makam.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Nanti saya kirim fotonya ke Ibu ya, Bu.